Video yang bersumber dari bagian humas dan protokol pemerintah Kabupaten Banyumas ini menunjukkan seorang nenek 72 tahun yang akhirnya dinyatakan sembuh.
Dengan diantar Direktur Rumah Sakit Margono Soekarjo dan dokter spesialis paru, pasien PDP yang sudah dinyatakan sembuh ini bertemu dengan Bupati Banyumas sebelum diantar pulang ke rumahnya di Desa Batu Antan, Kecamatan Cilongok, Banyumas.
Sementara Bupati Banyumas Ahmad Hussein meminta masyarakat dapat menerima pasien yang sudah dinyatakan sembuh dan tidak memberikan stigma negatif karena tidak ada potensi menularkan kembali virus corona.
Sebelum dinyatakan sembuh, pasien ini awalnya mengalami gejala demam, batuk, dan sesak nafas.
Pasien umur 72 tahun, alhamdulillah sudah sembuh.
Saya tanya, kenapa?
Bisa cepat sembuh Bu, gitu kan. Apa yang dirasakan?
Dirasakan sama dengan lain bahwa demam, batuk, sesak napas dalam itu lama. Tapi kemudian dengan keikhlasan dan kesabaran serta tenang gitu, akhirnya alhamdulillah bisa sembuh gitu. Jadi.